Bapak sudah deket. Tadi udah SMS ibu, bilangnya sudah sampai pangkalan.
Bunga, tunggu Bapak.
Hati-hati, Mas, di sini banyak ranjau pakunya.
Capek banget lu, Tis.
Pada duduk doang nih, gak mesen apa-apa.
Wih, dapat banyak loh.
Kata bapak saya, walaupun sedikit harus kita syukurin.
Jak, saya nggak lihat Pur dari pagi, ke mana ya?
Dia lagi ke Muara Karang, survei restoran.
Jadi makan malam.
Jadi biarin dah.
Biar hidupnya lebih berarti, biar dia ada semangatnya lagi.
Lu berdua kalau kagak mesen apa-apa, mending sono pergi dah.
Iya, Pok. Kopi satu.
bahkan disini kurang gila kalo gw kita lanjut

bukan se buat buat video
Udah dapet tempatnya?
Gue udah ketemu restorannya.
Ya udah, lo lihat harganya.
Sekalian lo pesen tempatnya.
Sekalian bungkusin satu bungkus buat kita ya.
Sipur belum balik.
Sampai sore begini.
Ya udah biarin aja.
Teman kita lagi senang.
Kita juga harus bantu.
Lo bantuin, Tis.
Saya bisa bantu apa ya, Jak?
Lo beliin aja dia bunga.
Buat dia ngasih ke Ani.
Ya, Bang Ojak.
Ke Jalan Rawa Bebek.
Ke rumah pacar bapak.
Ke rumah istri saya dong.
Alhamdulillah rezeki.
Putar balik, Mas.
Di depan ada razia.
Anterin gua ke rumah mak.
Tapi saya mau ke pasar dulu, Be.
Mau beli bunga.
Bunga.
Buat Purnomo, Be.
Biar dikasihin ke Neng Ani.
Bunga dikasih Tita.
Kan romantis, Be.
Kalau gitu gue ikut dah ke pasar juga.
Mau beli bunga.
Buat siapa, Be?
Rahasia dong.
Maaf Mas, numpang nanya, daerah sini kalau pom bensin di mana ya?
Di sana itu nggak ada, adanya di sana.
Jangan sok tau di sana tuh udah tutup.
Kok kamu ngatain aku sok tahu?
Kamu itu yang sok tahu.
Makasih, Bang Ojak.
Eh iya, Mas Pur gimana? Jadi?
Jadi kayaknya sekarang si Pur lagi survei tempatnya.
Dari tadi pagi pergi dari nggak pulang-pulang.
Bunga, tunggu bapak pulang.
Bapak sudah deket. Tadi udah SMS Ibu.
Bilangnya sudah sampai pangkalan.
Yeay.
Bunga, tunggu Bapak.
Es dawet tadi kan belum bayar.
Mana Pur? Beres semua. Semuanya udah beres. Gue tinggal ngomong ke Ani.
Kagak usah ngomong. Kalau lo ngomong namanya bukan kejutan.
Serius, gue nggak ngomong ke Ani. Iya, pokoknya sekarang lo pulang, bersih-bersih, mandi, pakai.
Baju yang rapi terus pakai dasi. Gue minjem dong. Update status. Lucu itu kalau lihat orang cupuh.